Video lagu yang berdurasi lebih dari 2 menit ini.
Dinyanyikan oleh penyanyi jebolan ajang pencarian bakat Joy Tobing.
Dan beberapa dokter spesialis jantung Indonesia.
Lagu berjudul A Better World ini digubah oleh pianis Ananda Sukarlan.
Lagu ini bertujuan mengajak kita bersama bergandengan tangan.
Saling mendukung menghadapi badai pandemi COVID-19 di Indonesia.
Karena musik adalah bahasa universal yang bisa digunakan.
Untuk menyampaikan pesan tentang kemanusiaan.
Dan semangat kebersamaan kepada siapa saja.
Musik bisa menyentuh nurani kita yang paling dalam.
Di mana tantangan ini bisa kita lewati.
Asalkan kita tetap bersatu.
Asalkan kita tetap saling menolong.
Saling menguatkan, dan saling mendoakan.
Selain kolaborasi antara Joy Tobing dan para dokter spesialis jantung.
Masyarakat juga diajak untuk berkolaborasi menyanyikan lagu A Better World ini.
Selain menyumbangkan vokal, masyarakat bisa memainkan alat musik.
Dan nantinya akan diunggah di akun media sosial Ananda Sukarlan.
Ananda Sukarlan juga akan menggelar konser online pada 28 Mei 2020 pukul 7 malam.
Konser ini diselenggarakan oleh Dirjen Kebudayaan Republik Indonesia.
Konser ini bisa ditonton melalui kanal YouTube Budaya Saya.
Jimmy Chandra, Jakarta.